Pertamina mulai menetapkan batas pembelian BBM bersubsidi Pertalite sebesar 20 liter atau Rp200.000 per SPBU.
Kepada konsumen yang belum terdaftar dalam aplikasi My Pertamina.
Sementara konsumen yang kendaraannya sudah terdaftar dapat membeli Pertalite sebanyak 120 liter per hari dengan menunjukkan QR Code.
Berdasarkan data Pertamina Patra Niaga per 11 Mei 2023, 6,6 juta kendaraan telah terdaftar di website subsidi tepat My Pertamina.
Persen kendaraan yang terdaftar adalah pengguna Pertalite dan 49% merupakan pengguna solar.
Realisasi penyaluran Pertalite antara Januari hingga 30 April 2023 mencapai 9,7 juta kiloliter dan solar subsidi telah disalurkan sebesar 5,4 juta kiloliter.
Sebagai informasi, kuota Pertalite pada 2023 ditetapkan pemerintah sebesar 32,56 juta kiloliter.
Sedangkan kuota solar bersubsidi 17 juta kiloliter.
Karena itu pemerintah mulai melakukan uji coba pembatasan pembelian Pertalite dengan QR Code pada awal Mei 2023 di Aceh, Bengkulu, Bangka Belitung, dan Mimika.
Adapun pendataan kendaraan pengguna solar sudah dimulai sejak Juli.
2022. Secara umum, pemerintah daerah.
Sangat mendukung upaya penyaluran BBM subsidi yang tepat sasaran.
Salah satu contohnya adalah di Provinsi Aceh.
Di mana pemerintah daerah setempat pun sudah mendorong penggunaan transaksi menggunakan QR code.
BBM bersubsidi ini memiliki kuota yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Di dalamnya juga terdapat anggaran negara.
Pengaturan itu perlu dilakukan agar subsidi tepat sasaran dan tidak melebihi kuota yang ditetapkan oleh pemerintah.
Sementara itu mengutip dari cnnindonesia.com,
PT Pertamina Patra Niaga mengancam pengusaha SPBU yang menyelewengkan penjualan BBM subsidi dengan denda 60 miliar rupiah hingga kurungan penjara 6 tahun.
Denda dan kurungan penjara tersebut mengacu pada Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2001.
Tentang minyak dan gas bumi.
Pertamina juga akan memberikan sanksi tegas terhadap lembaga penyalur yang terbukti menjual BBM subsidi tidak tepat sasaran.
Pihak Pertamina menegaskan.
Sanksinya adalah skorsing pemberhentian penyaluran BBM bersubsidi selama 30 hari hingga pemutusan hubungan usaha.